Mahkamah Konstitusi memberikan kesempatan perbaikan pengajuan permohonan.
Sengketa perselisihan hasil pemilihan umum dan pileg.
Hingga proses pendaftaran perkara 1 Juli 2019.
Juru bicara MK Fajar Laksono menyebut.
Sejauh ini MK telah menerima lebih dari 300 gugatan hasil pemilu serentak 2019.
PHPU sampai hari ini 334. 334 itu 323 di antaranya itu diajukan parpol ke caleg.
Itu calon anggota DPD dan satu pasangan calon presiden.
Secara asas, secara prinsip MK tidak bisa menolak.
Permohonan yang kemudian datang, pemohon yang datang ke MK menyerahkan.
Kepaniteraan di bawah ini, teman-teman saya ini tidak boleh menolak.
Anda tidak boleh menyerahkan, ini sudah tutup. Nah, tidak ada cerita begitu.
Jadi tetap diterima bahwa nanti pengajuan permohonan itu dinyatakan melampaui tenggat waktu.
Itu nanti biar hakim yang menilai.